Kita ke informasi selanjutnya, Rabu sore 11 Oktober 2017.
Bertepatan dengan 6 bulan kasus penyiraman Novel Baswedan.
Masyarakat sipil yang tergabung dalam Koalisi Masyarakat Sipil Peduli KPK.
Mendatangi gedung KPK.
Koalisi ini mendesak agar Presiden dan KPK dapat segera menyelesaikan.
Perkara kasus penyiraman penyidik senior KPK tersebut.
Koalisi Masyarakat Sipil Peduli KPK yang terdiri dari LBH Jakarta,
Kontras, ICW, PSHK, dan PP Pemuda Muhammadiyah.
Mendatangi gedung KPK untuk menyampaikan dukungan dan mendesak.
Agar Presiden dapat mengambil langkah tegas dalam penyelesaian perkara Novel Baswedan.
Koalisi ini juga mendesak Presiden agar segera membentuk tim gabungan.
Pencari fakta independen untuk mengungkap kasus penyerangan terhadap Novel.
Di sela-sela kunjungannya, perwakilan koalisi Daniel Simanjuntak
Melakukan video call dengan Novel Baswedan yang berada di Singapura.
Penyidik senior KPK tersebut menyayangkan atas belum adanya titik terang.
Dalam pengungkapan kasus ini.
Terima kasih. Pada kesempatan ini, saya juga ingin menyampaikan bahwa masalah ini sampai sekarang juga tidak diungkap, sebagaimana yang saya sudah pernah sampaikan sebelumnya di media. Dan saya juga belum mendengar tentang bagaimana rencana selanjutnya tentang masalah-masalah lainnya.
Dalam hal ini adalah harapan saya dibentuk gabungan pencari fakta.